Saya berharap tim ini tetap dipertahankan. Putus-putus. Ya.
Tapi emang lu prospek pengen main di pro?
Memang berjalannya prosesnya seperti itu.
Kehidupan berbangsa dan bernegara dalam dunia yang nyata.
Nggak Indonesia sama sekali. Menurut saya sekali lagi. Oke. Kayak gitu. Tapi
Sperm aren't meant to be outside the body for very long.
Agar program vaksinasi COVID-19 yang diselenggarakan pemerintah ini.
Aduh, ngurusin klub gitu pusing juga kan.
Kalau apa, jadi saya bilang kalau di sini bilang kan manusia gerobak ya Bu.
Iya, ini cuman agak terbatas waktunya ya. Cuman podcast ya.
Terjaga oleh akar-akar mangrove tadi.
Iya, karena kan mainnya juga keluar kota, ada liganya.
Tahunan ditunggu-tunggu ini diharapkan nantinya akan banyak wisatawan yang akan datang.